Lebaran memang identik dengan silaturahmi, tetapi tidak lengkap ya rasanya kalau misalkan Lebaran tanpa kehadiran ketupat.
Dalam segmen Sudut Kota kali ini, saya ajak Anda untuk melihat bagaimana proses pembuatan ketupat di Kampung Ketupat yang ada di Kota Bandung.
Lokasi pembuatan ketupat ini berada di Kecamatan Babakan Ciparay, Kota Bandung.
Sebagian besar warga yang berada di blok ini adalah pembuat ketupat, baik kulit ketupat maupun ketupat siap santap.
Tak heran jika tempat ini disebut sebagai Kampung Ketupat atau dalam bahasa Sunda disebut Blok Kupat.
Astri Sri Mulyani adalah salah satu pembuat ketupat di sini.
Ia merupakan generasi ketiga pembuat ketupat di keluarganya yang sudah mulai membuat ketupat pada tahun 70-an.
Menjelang Lebaran, Asti bersama anggota keluarga lain mulai sibuk membuat ketupat.
Lebaran kali ini, ia menerima sekitar 10.000 buah pesanan ketupat.
Jumlah ini meningkat dua kali lipat.
Dari bulan sebelumnya.
Satu buah kulit ketupat dibanderol Rp1.000.
Asti pun bisa mengantongi jutaan rupiah.
Suka banyak orderan, bisa nyampe 10.000.
Kalau tahun sekarang 10.000.
Mau bikin
Waduh, nah gimana Teh untuk membuat 10.000 itu kan memang sudah dibuat dari jauh-jauh hari atau gimana?
Ya kadang H-2.
Terus kadang diorderin ke yang rumah-rumah.
Rumah-rumah kan ada banyak yang setiap rumah kan pada bisa bikin ketupat.
Nah, jadi diburuhin gitu.
Jadi nggak cuma di sini tapi juga di berbagai titik lain.
Nanti dikumpulin.
Iya, dikumpulin di sini gitu. 10.000.
Setiap 100 bijinya tuh ongkosnya tuh 10.000.
Menurutnya, menjaga kualitas ketupat penting dilakukan.
Hal itu dimulai dari pemilihan bahan baku.
Ketupat terbuat dari janur atau daun kelapa.
Semakin kuning warna janur, maka akan baik pula ketupat yang dihasilkan setelah direbus.
Hal lain yang perlu diperhatikan adalah soal keterampilan menganyam ketupat.
Bentuk segi empat yang simetris akan berpengaruh pada kepadatan ketupat setelah direbus.
Waduh, duh, duh, duh, duh, duh, terlalu sempit.
Waduh, ternyata saya coba untuk membuat ketupatnya langsung loh, diajari oleh expertnya.
Susah ya Teh ya.
Meskipun tadi instruksinya sudah sangat pelan-pelan dan juga hati-hati.
Lihat, ini buatan saya tidak berbentuk.
Kalau misalkan tetenya udah lumayan berbentuk.
Waduh, kalau misalkan expertnya atau ahlinya ini dalam satu jam kurang lebih bisa membuat berapa, Teh?
Tutup mata bisa loh, saya aja yang buka mata sambil santai.
Susah ternyata, nggak gampang.
Saya belajar dulu ya, saya lanjutin dulu. Gimana lagi, Teh?
Berarti harus kembali ke awal.
Ada lebih dari 200 orang di RW 13 Blok Kupat ini yang menjadi pembuat ketupat.
Tidak ada yang tahu pasti kapan persisnya pembuatan ketupat di sini mulai muncul.
Tetapi menurut salah satu warga, kebanyakan pembuat ketupat di sini secara turun-temurun.
Jadi yang penduduk yang ini juga bisa yang bikin ketupat.
Karena hari ini banyak yang biasa nggak bikin biasa kerja.
Karena kan otomatis libur, ya otomatis beli.
Janurnya ya bikin buat jual ke pasar.
Harga yang relatif terjangkau membuat alasan sejumlah konsumen membeli ketupat langsung di Kampung Ketupat ini.
Banyak orang yang bilang kalau langsung ke pembikinnya lebih murah gitu, Pak.
Jadi saya juga mencoba ke sini dah.
Udah dua kali Lebaran saya belinya ke sini terus, Pak.
Kuahnya bagus, Pak, jadi pas masaknya itu pas.
Kalau bikin sendiri juga memasak juga lama berjam-jam.
Kalau di sini kan tinggal ngangkat aja, Pak.
Menurut ahli gastronomi Universitas Pendidikan Indonesia Dewi Turgarini,
Ketupat sudah mulai muncul di Indonesia pada abad ke-15 ketika Kerajaan Demak eksis di Pulau Jawa.
Ketupat diklaim juga sebagai bentuk syiar penyebaran agama Islam oleh Sunan Kalijaga.
Dewi menyebut ada beberapa makna filosofis dari ketupat.
Dengan cara melipat saja sudah menunjukkan upaya untuk membersihkan hati.
Dari kerumitan hubungan silaturahmi yang mungkin sebelumnya terjadi.
Kemudian beras sendiri itu punya makna simbol kebahagiaan.
Kemudian juga bentuk segi empat itu menunjukkan kesempurnaan. Ya.
Saat Lebaran, biasanya ketupat dihidangkan dengan makanan lainnya.
Hingga kuah kuning.
Tetapi sebetulnya ada olahan lain yang menggunakan ketupat.
Salah satunya adalah kupat tahu.
Ketupat yang dipadukan dengan tahu dan disiram bumbu kacang dan berbagai sayuran. Kiki Harjadi, Rizky Rahadian, Bandung.